Mau ke mana?
Ini kita mau bagi-bagi sedekah ini, Dek.
Ya, kita ini mau bagi-bagi sedekah buat siapa pun yang membutuhkan.
Termasuk kalian. Ini mohon diterima. Ya.
Tole nggak mau barang hasil rampokan.
Barang yang dirampok dari mana pun itu adalah hasil rampokan.
Dan itu adalah haram.
Selama di pondokan, jangan ada yang bicara soal perampokan.
Oh iya setuju itu, Mas.
Waktu itu saja kita tuh hampir ketahuan sama Mbak Ayu Gendis.
Eh, ya kamu itu mulut yang bocor.
Makanya jangan sampai orang lain tahu.
Soalnya mereka itu tidak tahu.
Kita merampok itu buat apa? Buat siapa?
Tumben kamu pinter toh, Sam.
Sekarang adalah saat yang tepat bagi kita.
Untuk berjuang bagi rakyat miskin.
Sekarang kita bersiap.
Jangan, Tuan. Jangan, Tuan. Jangan, Tuan. Tuan.
Jangan ada yang melawan.
Jangan ada yang melawan.
Kalau kalian tidak ingin terjadi apa-apa dengan kalian.
Duh, kamu aja aku ndak tega.
Di mana topeng Tole?
Bayu, ada apa?
Lek, di mana topengmu?
Dipinjam Mas Sahid.
Dipijit Mas Sahid.
Ada apa, Mbak Yu?
Ya sudah, main lagi ya.
Aku nggak boleh berprasangka buruk seperti ini.
Sama Mas Said.
Kami ini bukan orang jahat kok.
Ini ada sedikit makanan sama duit.
Buat Bapak sama warga di kampung.
Dibagi ya, Pak. Ya.
Kalau boleh tahu.
Kisanak ini siapa?
Warga kampung semuanya kumpul.
Lo kerjanya bagi-bagi uang.
Dan makanan banyak.
Adalah hasil rampokan dan itu adalah haram.
Kami tidak memakan barang hasil rampokan karena itu haram.
Kami datang dari Ampel Denta.
Apakah kalian putra Kang Mas Sunan Ampel?
Apa maksud kedatangan kalian ke sini?
Maksud kedatangan kami.
Bertemu dengan Raden Sahid.
Maaf, kenapa Sunan ingin menemui putra saya Zahid?
Kami hanya ingin bertemu saja.
Tapi Sahid sudah lama meninggalkan Kadipaten Tuban.
Mohon maaf, Kanjeng Adipati.
Di luar ada Raden Bagus Sasongko ingin menghadap.
Suruh dia tunggu.
Saya sedang terima tamu.
Sebaiknya ditemui.
Saja.
Mungkin ada hal yang penting yang ingin disampaikan.

Suruh dia masuk.
Ya.
Ada apa?
Maaf, Kanjeng Adipati.
saya baru saja datang ke rumahnya
Saja kerampokan, semua harta saya habis.
Bahkan sebutir beras pun tak tersisa di lumbung saya.
Siapa yang merampok?
Maaf, Kanjeng Adipati.
Saya tidak tahu.
Dia memakai topeng.
Jangan ambil hartaku, Tuan.
Jangan ambil hartaku.
Penolong bagi rakyat. Lokajaya. Siapa dia?
Dia perampok budiman yang mengenakan topeng.
Pantas warga sudah tidak ada lagi yang peduli dengan kamu.
Aku akan menyelidiki siapa Lokajaya sebenarnya.
Barda, tunjukkan di mana kamu melihat Lokajaya.
Baik, akan kutunjukkan.
Sampai jumpa.